Bagaimana situasi sepanjang hari ini berkaitan dengan perayaan kemerdekaan Republik Indonesia di Pulau Rote di Kabupaten Dao, Nusa Tenggara Timur? Saya langsung sapa.
Iqbal Kiarso, produser lapangan CNN Indonesia. Selamat malam, Iqbal.
Jauh dari hiruk pikuk kota besar, seperti apa perayaan kemerdekaan Republik Indonesia di Pulau Rote hari ini? Ya, selamat malam Putri dan juga pemirsa. Benar sekali, jauh dari Jakarta.

Indonesia. Nah, Putri, dalam amanatnya, Menteri Dalam Negeri mengimbau agar pondasi dari NKRI ini harus tetap dijaga terkait dengan persatuan dan juga kesatuan.
Nah, juga disebutkan beberapa hal terkait juga pendidikan dan potensi alam serta UMKM di Kabupaten Rote Ndao, Provinsi Nusa Tenggara Timur ini.
Namun kenapa Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian memilih Rote Ndao ini atau Pulau Rote, pulau terselatan di wilayah Indonesia ketika Presiden Joko Widodo menginstruksikan untuk para menterinya.
Melakukan atau merayakan hari ulang tahun.
ke-77 Republik Indonesia di wilayah perbatasan.
Untuk lebih lengkapnya saya akan mengajak Anda berbincang begitu Putri dengan Menteri Dalam Negeri langsung, Pak Tito Karnavian.
Selamat malam, Pak.
Boleh Pak, silakan kita berdiri Pak supaya sejajar dengan kameranya begitu Pak.
Oke, tadi siang Pak Tito sudah menjadi instruktur upacara di Kabupaten.
Inspektur upacara begitu maaf.
Nah, kenapa Pak memilih Pulau Rote, Kabupaten Rote Ndao di Provinsi Nusa Tenggara Timur ini Pak sebagai tujuan ya Pak?
Para menteri juga hadir di istana.
Tapi tahun ini Bapak Presiden meminta.
Sebagian menteri untuk menjadi inspektur upacara di daerah-daerah perbatasan atau daerah-daerah yang jauh ya.
Daerah yang apa namanya itu.
Nah, saya mengambil daerah perbatasan.
Yang pertama karena saya sendiri belum pernah ke sini.
Yang kedua.
Inilah bagian paling selatan di Indonesia ya.
Selama ini kita hanya mengenal dari Sabang sampai Merauke.
Sementara kita melihat dalam pidato-pidato Bapak Presiden Jokowi.
Beliau menyampaikan.
Kalau berbicara tentang Indonesia selalu menyampaikan Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas di Sulawesi Utara sampai dengan Pulau Rote di
NTT.
Saya sudah pernah ke Miangas.

Sudah sering karena saya dulu Kapolda Papua.
Dan minggu lalu juga membagikan bendera di sana di Merauke.
Dan kali ini saya mengambil tempat di Pulau Rote.
Untuk menunjukkan bahwa kita sebagai bangsa.
Batas wilayah kita dari Sabang di barat.
Merauke di timur.
Utara di Pulau Miangas.
Pulau Rote di selatan.
Bangsa atau negara yang sangat besar sekali.
Yang kalau kita lihat peta ini.
Indonesia kalau diletakkan di petanya Amerika Serikat.
Itu bisa menutup dari San Francisco sampai dengan ke New York.
Kalau di peta itu letakkan di Eropa.
Dari Portugal sampai Moskow.
Demikian besar.
Kehadiran kami di Pulau Rote ini.
Sekaligus untuk membuat nuansa yang baru.
Sekaligus juga bergembira bersama-sama dengan masyarakat.
Merayakan HUT RI yang ke-77.
Saya juga memang sudah menyampaikan kepada Bapak Gubernur.
Silahkan Bapak Gubernur melaksanakan upacara di Kupang tingkat provinsi.
Ini juga ada Ibu Bupati Kabupaten Rote Ndao.
Saya sampaikan silakan dilaksanakan untuk tingkat kabupaten.
Dan saya izin untuk menjadi inspektur upacara tingkat kecamatan.
Yaitu di Kecamatan.
Rute barat.
Bergabung dengan juga dengan Kecamatan Rute Barat Daya.
Baik Pak, sedikit mungkin Pak.
Makna kemerdekaan.
Hari ulang tahun ke-77 Indonesia gitu.
Bagi Menteri Dalam Negeri sendiri itu apa, Pak, untuk tahun ini?
Sekira adalah keberhasilan.
Atau kita harus mensyukuri ya.
Pada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kita masih tetap menjadi satu bangsa.
Dari tahun 45.
Selama 77 tahun.
Masih tetap utuh.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai Pulau Rote.
Tidak banyak negara yang bisa survive.
Bahkan banyak negara yang terpecah.
Seperti katakanlah Uni Soviet.
Negara yang punya kekuatan militer kuat.
Pecah menjadi Rusia dan negara-negara kecil lainnya.
Bahkan kita lihat sendiri.
Rusia dengan anaknya sendiri.
Yang pernah menjadi anaknya yaitu Ukraina.
Sekarang malah perang ya.
Juga negara di Yugoslavia misalnya, Balkan.
Pecah menjadi 7 negara kecil.
Ya. Nah ini.
Kita bersyukur pada Tuhan Yang Kuasa.
Di 77 tahun ini.
Kita masih tetap menjadi satu bangsa.
Dan bahkan bukan hanya utuh.
Tapi bahkan melompat.
Kita melihat bahwa Indonesia sudah menjadi negara pertama kali dalam sejarah bangsa kita.
Ekonomi terbesar dunia.
Dan sekarang malah dipercaya menjadi pemimpin atau presiden G20.
Inilah suatu prestasi bangsa Indonesia.
Terima kasih banyak Pak Tito Karnavian.
Silahkan Pak dilanjut acaranya.
Ada Ibu ya.
Baik, nanti akan saya lanjut pertanyaan ketika sudah selesai ini dengan Bapak Ibu Bupati juga.
Baik, terima kasih Putri.
Itu tadi perbincangan saya dengan Tito Karnavian.
Terkait dengan makna kemerdekaan dan juga kunjungannya ke Pulau Rote.
Kabupaten Rote Ndao, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Kembali ke Anda, Putri.
Terima kasih Iqbal Kiarso.
Langsung dari Rote Ndao, Nusa Tenggara Timur.